Sebentar, Pak. Suster. Suster. Iya. Ya. Lu ngomong apaan sih? Gua gak ngerti. Lagian siapa sih lo ikut campur?
Warga kampung Golai.
Dia yang ngajarin aku tentang jalan yang benar.
Kamu harus dengerin dulu.
Mana ada warga Gola yang baik.
Jelas-jelas isinya semua penjahat semua.
Jangan-jangan lo komplotan ya?
Sama dia ya?
Kalian berkomplot lagi.
Ayo kejar.
Uang gue, uang gue.
Meriwayatkan sabda Rasulullah Shallallahu.
Wasallam. Seandainya manusia itu.
Memiliki satu lembah.
Yang berisi harta.
Dia selalu ingin memiliki kekayaan.
Yang semisal itu.
Tidak pernah merasa puas dengan harta yang dia miliki.
Sedangkan harta yang hakiki itu sebenarnya bukan harta yang banyak.
Melainkan hati yang merasa cukup.
Duit, duit, duit, duit, duit, duit, duit. Orang kaya. Duit, duit, duit.
Aku beli. Aku beli. Gue.
Bener-bener gak nyangka.
Gara uang bini gue jadi gila seperti ini.
Coba saja kalau dia mau tobat.
Pasti nggak seperti ini ceritanya.
Semuanya itu pelajaran, Bang.
Kita mengingat Allah, semakin Allah sayang sama kita.
Supaya istrinya abang kembali sehat.
Gue mau belajar dekat sama Allah.
Berhijrah ke jalan Allah.
Allah itu yang menciptakan Abang, saya, semuanya.
Kita harus minta ampun.
Kita harus beriman kepada Allah.
Abang bisa berhijrah menjadi Islam.
Lo tahu apa tentang Islam?
Bukannya orang Golai nggak ada yang tahu tentang agama.
Saya bukan warga kampung Kolai.
Saya diutus sama pesantren Al-Samali untuk bisa mengajarkan.
Mengajarkan kebaikan kepada warga Kampung Kolai.
Salah satunya Abah.
Tapi itu pun kalau abang mau.
Karena masuk Islam itu bukan dengan paksaan, Pak.
Harus dengan hati yang tulus.
Itu kalau abang mau.
Aku mencintai.
nanti abang mau bisa abang tahu tuh ya aku ini
Liv.
aku sudah cauk
Sebentar, Ma.
Suster. Suster. Iya.
Sahabat saya ini mau jadi Islam.
Suster mau jadi saksi?
Telah menipu uang kalian semua.
Dan saya berjanji akan mengembalikan sisa uang yang ada.
Bukakan pintu maaf kalian buat saya.
Kalau memang Pak Johan beritikat baik.
Dan memang mau bertobat.
Kami terima dan mau maafin Pak Johan.
Pamit pergi dari sini ya.
Dan gue juga akan membawa istri gue keluar dari rumah sakit jiwa itu.
Gue mau ngerawat istri gue sendiri.
Terima kasih ya.
Udah membuka pintu hati dan pikiran gue.
Menuju jalan yang benar.
Semoga lu sukses ya.
Berjuang di Konoha.
Gampang juga.
Saya permisi dulu.